Pengeroyokan terhadap supporter Indonesia diduga terjadi pada Selasa lalu.
Sebelum pertandingan Malaysia versus Indonesia dalam lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2022.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala Satgas Perlindungan WNI KBRI untuk Malaysia, Yusron B. Ambari,
Menyebut selain pengeroyokan, juga diduga ada kasus penusukan supporter.
Video dugaan pengeroyokan supporter timnas Indonesia di Malaysia ini pun viral di media sosial.
Dan sontak menyulut kemarahan publik Indonesia.
Warganet tanah air ramai merespon aksi pengeroyokan tersebut dengan menyematkan tagar Ganyang Malaysia di Twitter.
Selain itu, ramai pula tagar Shame on You Saddiq merujuk langsung kepada Menpora Malaysia, Syed Saddiq.
Kedua tagar tersebut sempat merajai trending di Twitter.
Sikap marah warganet muncul karena Sadik tidak meminta maaf atas aksi pengeroyokan.
Sadik hanya meminta korban untuk melapor ke polisi dan berjanji pihaknya akan melakukan investigasi.
Sikap ini berbeda dengan ex-Menpora Indonesia Imam Nahrawi.
Saat terjadi kerusuhan supporter di Stadion Utama Gelora Bung Karno 5 September silam.
Kala itu, Imam langsung mengirim surat permohonan maaf kepada Sadik.
Terkait aksi pengeroyokan ini, Kemenpora Indonesia akan mengirim surat nota keberatan kepada Kemenpora Malaysia.
Dengan menuntut pertanggungjawaban.
Selain itu, KBRI Kuala Lumpur telah menyampaikan nota protes kepada Kementerian Luar Negeri Malaysia.
Dan meminta otoritas Malaysia untuk menindak tegas pelaku kekerasan.